Tadi kata Uya, Andin pergi, kok kamu gak ikut?
Iya, tadi harusnya saya juga ikut kan, mau ke rumahnya Om.
Kok ngobrolnya di sini? Ke atas aja.
Ya, ngobrol di atas, sekalian sarapan.
Nih, dompet kamu nih ketinggalan.
Jadi mama susulin kamu ke sini. Siapa tahu aja kamu tuh belum jalan.
Kamu tolong antarin Mama Sarah ke kamar mama ya.
Oh iya, silahkan Tante.
Bentar ya. Eh, Om Tante. Ya, Bos.
Tolong anterin Mama Sarah ke rumah, ke kamar.
Banyak rumahnya ya, Pak?
Di sini kebetulan villa.
Jess. Sini aku bisikin.
Din, kamu di mana?
Masih lama nggak pulangnya?
Ini di rumah ada Papa Surya sama Mama Sarah.
Kalau bisa kamu baliknya sekarang.
Sebelum papa sama mama balik.
Din, kamu di mana?
Masih lama atau enggak?
Ini di rumah ada Papa Surya sama Mama Sarah.
Mau ketemu kamu.
Tapi kalau masih lemah.
Masa lagi.
Mama.
lupa lupa lupa
Ah, enggak kok, gak repot. Gimana enggak? Udah baik kan?
Bentar ya Om ya, Mas Al lagi panggil mama.